Neraca pembayaran Indonesia sepanjang 2016 surplus hingga 12 miliar dolar Amerika.
Atau setara hampir 160 triliun rupiah.
Level ini naik signifikan setelah pada 2015 terjadi defisit 1 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 13 triliun rupiah.
Berdasarkan data Bank Indonesia, transaksi berjalan pada kuartal 4 tahun lalu.
Akibat defisit neraca transaksi berjalan sepanjang 2016.
Menurut Gubernur BI Agus Martowardojo, angka tersebut merupakan rekor.
Setelah selama 8 kuartal, Indonesia selalu mengalami defisit transaksi berjalan pada akhir tahun.